Kita harus langsung cus lomba. Iya. Oh ya, yang Kiki, kita kayak lagi latihan ya? Hah? Latihan apa? Latihan kalau nanti kita punya anak, terus kita siap-siap ikut lomba.
Mungkin terus bendera.
Dari yang kemarin-kemarin. Pergi ke Palu naik kereta, sekarang boleh dibilang halu.
Besok bakal jadi nyata. Pantun mulu. Udah cepetan beresin. Ini update berita soal kasus petugas lab.
Inisial EP, tapi belum sempat melakukan tes, pelaku sudah tertangkap. Barang bukti.
Masih dalam pencarian karena hilang saat penyergapan. Apa jangan-jangan itu El Nino Prasetya?
Kayak aku harus kirim ke Mas Al ini beritanya. Andin kirim berita soal kasus praktek tes DNA ilegal. Ya, Andin? Halo Mas, Mas kamu udah baca beritanya belum? Apa jangan-jangan itu Elino Prasetya, Mas? Hei, saya tuh baru mau baca, tapi kamu udah keburu telepon duluan. Kenapa sih? Nggak usah panik ya. Itu Mas, di dalam berita itu ada petugas lab yang ditangkap.
Dia tuh lagi melakukan tes DNA kepada seorang laki-laki.
Yang berinisial EP. Apa jangan-jangan itu Nino, Mas? Andini.
Isma Putri, bisa tenang, nggak usah panik, bisa. Udah nggak usah pikirin itu ya. Ini kamu di mana? Masih di kampus? Udah selesai ngajarnya?
Ya udah, saya jemput sekarang ya. Iya. Bayi ini nggak salah. Dia nggak salah, Nok. Ini.
Seakan-akan kamu lagi mau membuang bayi kamu. Jangan, No. Kamu akan menyesal nanti, No.
Nino ngasih hasil USG itu ke kita. Mau bikin kita sakit hati apa? Mungkin 3 tahun pernikahan Nino sama Elsa itu nggak ada artinya sama sekali buat dia kayaknya. Kalau tahu akan begini, Mang. Dulu aku nggak akan mengizinkan Elsa nikah sama
benar benar rela ngelakuin apa aja demi elsa
Aja kamu, Ma. Nino itu suaminya Andin. Mantan suami, Pak. Perceraian mereka tidak... Ma, perceraian mereka itu sepihak. Ya, karena Andin tidak datang ke sidang perceraian. Sekarang
Kejam buat Andin, Ma. Kejam? Kamu tidak pernah menyebutkan pernikahannya Nino sama Andin.
Itu terlalu kejam untuk Elsa. Kamu justru meminta mereka.
Tetap menikah dan memaksa aku.
Kamu untuk mengalah. Bukan salah kamu. Salah kita. Pelajaran yang berharga sekali buat aku ini, Pak. Dalam hidup, pasti kita akan terus belajar dan menghadapi ujian, mah. Padahal di rumah masih ada stok. Gak apa-apa lah. Yang penting.
Penting vitamin ibu hamil Pregovit dan juga susu mama milknya udah kebeli.